Kebijakan pembatasan sosial berskala besar PSBB di DKI Jakarta pada 10 April lalu, salah satunya.
Berisi poin tidak boleh makan dan minum di restoran atau tempat makan lainnya. Namun di masa PSBB
Kapasitas dalam satu waktu. Untuk menarik konsumen, beberapa restoran di Jakarta pun punya pelayanan.
Makan di mobil aja. Seperti di Holy Cow Steakhouse by Chef Apit. Dengan hanya membuka kaca mobil, kamu
Saji restoran yang lengkap dengan masker dan pelindung wajah akan menghampiri Anda sambil.
Membawa menu. Kalau dari secara kualitas pastinya tidak ada perubahan ya, Mbak, dan yang ada.
Perubahannya adalah dari SOP-nya gitu, di mana SOP-nya itu kita harus tetap menjaga kualitas dan
Kebersihan dari makanan itu sendiri dan customer juga tetap nyaman gitu ya dengan makan di.
Mobil, jadi kita sediakan juga meja untuk makannya, terus dagingnya juga kita potong-potong supaya.
Customer tidak susah waktu makan di mobil kan. Agak PR ya makan di mobil dan space kita pun terbatas saat makan.
Jika dibandingkan dengan makan di restoran, makan di mobil memberikan pengalaman berbeda.
Lebih enak makan di mobil kayaknya, lebih aman gitu. Daripada saya makan di store, saya nggak.
Tahu orang dari luar, ya ngeri aja sih terpapar gitu. Ada lagi tempat makan di
Jakarta yang menyediakan layanan makan di mobil, yaitu Bakso Lapangan Tembak Senayan.
Di sini konsumen harus ke kasir untuk memesan dan membayar makanan. Sebelum masuk ke rumah makan,
Kenakan masker dan cek suhu tubuh dulu ya, sebagai langkah protokol kesehatan COVID-19. Tidak lupa,
Jaga jarak saat mengantre di kasir. Dan sampaikan di mana lokasi parkir kendaraan.
Atau nomor plat kendaraan Anda agar pesanan makanan bisa diantar langsung ke mobil.
Kalau ngomongin masalah rasa, bakso ini memang the best, enak. Tapi kalau ngomongin tentang
Bagaimana rasanya, sensasinya makan di mobil? Beda banget karena ini bakso berkuah dan
Baksonya ini juga ukurannya besar. Jadi kalau di mulut saya itu memang harus dipotong. Jadi
Harus hati-hati makan di dalam mobil. Tapi dengan cara makan di mobil ini adalah salah
Satu cara buat Anda yang rindu ingin makan keluar rumah tapi nggak ingin terpapar virus COVID-19.
Jadi di mobil aja. Makan di mobil menjadi langkah adaptasi restoran terhadap tatanan.
New normal atau kenormalan baru dengan mengutamakan protokol kesehatan pencegahan penularan virus.
Corona. Kalau untuk makan di mobil sendiri pelayanannya sih sama seperti di dine-in gitu. Jadi segala sesuatunya.
Itu sama gitu. Makan di mobil bisa jadi pilihan aman dan tidak membosankan.
Di masa pandemi COVID-19. Namun pastikan terlebih dahulu untuk mencuci tangan.
Sebelum menyantap hidangan favorit Anda. Tim Liputan CNN Indonesia.